Menjelang perayaan Imlek 2018, jemaah Kelenteng Fuk Ling Miao, Yogyakarta menggelar acara bersih patung dewa.
Pembersihan patung tersebut merupakan tradisi sebagai wujud penghormatan kepada dewa.
Komunitas Tionghoa di Kelenteng Fuk Ling Miao, Gondomanan, Yogyakarta, Jumat siang menggelar acara bersih kelenteng.
Acara ini untuk menyambut perayaan Imlek 2569 yang akan jatuh pada 16 Februari 2018 mendatang.
Puluhan patung dewa dan dewi dibersihkan dengan menggunakan air dan bunga untuk menghilangkan debu dan noda-noda yang menempel di patung.
Selain patung, peralatan seperti tempat lilin dan dupa juga ikut dibersihkan.
Kegiatan ini rutin dilakukan setiap tahun seminggu sebelum perayaan Tahun Baru Imlek.
Kegiatan bersih-bersih kelenteng ini dilakukan secara gotong royong sebagai bentuk penghormatan etnis Tionghoa kepada dewa dan leluhur.
Pembersihan dilakukan Jumat siang karena dipercaya para dewa sudah naik ke kayangan.
Sehingga patung-patung itu dalam kondisi kosong.
Kegiatan hari ini membersihkan patung-patung para dewa, para sinbing.
Dalam satu tahun itu kan baru mau menjelang Imlek itu dibersihin kurang satu minggu.
Ya, nek patung-patung kan ini kita akan untuk nganu ya, untuk memuja ya kepada istilah.
Kan figurnya beliau-beliau itu kan punya artinya sendiri.
Itu kan diwujudkan ke patung ya.
Ya, menggunakan bunga melati, bunga mawar, sama kayu cendana.
Simbol apa, Pak, kalau mawar sama cendana ini?
Kelenteng Fuk Ling Miao merupakan satu dari dua kelenteng.
Kelenteng Tua di Kota Yogyakarta, selain Kelenteng Zheng Lin Gong di kawasan Poncowinatan.
Kelenteng yang berdiri 1900 ini dapat menampung jamaah hingga 300 orang.
Kelenteng ini merupakan hadiah pemberian Sri Sultan Hamengkubuwono ke-7 pada etnis Tionghoa di kota Yogyakarta waktu itu.

kada bijak menjahatnya sedangkali pe
ada lebih euro baru
tetapi plan dan man anseto selain rgf bahkan menjahat yang merupakan pelanggan
lalu pemerintah brazil sudah memiliki kapal legislatif untukporno nvidia